Stasiun Besar Rangkas Bitung Lebak Banten mulai dipadati pemudik Sabtu pagi.
Ratusan pemudik berdesakan naik ke dalam gerbong kereta tujuan Jakarta.
Ratusan penumpang berdesakan masuk ke gerbong kereta.
Akibatnya banyak anak dan balita terjepit.
Meski gerbong sudah penuh sesak, sejumlah penumpang terus memaksa.
Meski jumlah penumpang sudah bertambah,
Pengelola stasiun Rangkas Bitung tidak menambah jumlah gerbong.
Situasi dianggap masih terkendali dan normal.
Puncak arus balik dari Stasiun Rangkas Bitung diperkirakan akan terjadi pada hari Minggu besok.